Kita sakit kita mau ngandelin siapa?
Coba kita kalau misalnya mau berobat, berobat minta duit siapa?
Terus ya ntar yang nganterin siapa?
Jakarta tak melulu.
Di salah satu sudut ibu kota, ada sosok manusia tegar.
Seorang perempuan yang bertahan hidup bertahun-tahun seorang diri.
Lebih dari 2 dekade, Martini mencari peruntungan di Jakarta.
Keahliannya memasak dimanfaatkannya sebagai ladang rezeki dengan berjualan pecel khas Jawa.
Ibu, sini boleh?
Sebelum mentari terbit, Martini sudah sibuk di depan tungku.
Perempuan 77 tahun ini sudah hafal dengan peralatan memasak tradisional.
Meski kepulan asap membuat matanya sesekali pedih.
Ia tak peduli.
ia tak peduli
sepul ini lumayan ya
Wah, ini di samping saya ini namanya adalah Ibu Martini.
Jadi Bu Martini ini kalau boleh saya ceritakan memang memiliki kisah hidup yang sangat pilu ya.
Karena memang ibu usianya sudah tidak muda lagi.
Sudah sepuh ya, Bu? Iya.
Dan tinggalnya benar-benar sendirian.
Anak nggak tahu ke mana.
Suami sudah meninggal.
Di Jakarta ini benar-benar sendirian ya, Bu?
Iya betul, sendiri.
Banting tulang setiap hari untuk hidup sendirian.
Bahan-bahan pecel seperti.
Daun pepaya, tauge, kacang panjang, dan kol dipotong, kemudian direbus hingga matang.
Bagi Martini, memasak dengan tungku adalah cara memasak yang paling mudah dan murah.
Alasannya juga karena perempuan asal Wonogiri, Jawa Tengah ini tidak terbiasa dengan kompor gas.
Kenapa, Bu, memang pindah ke Jakarta? Ikut suami?
Nah, sekarang suami ke mana?
Suami udah meninggal. Meninggal.
Anak di Bekasi.
Tapi anak itu udah nggak ngaku saya.
Katanya kalau aku di sono hidup dia nggak tenang.
Yang Martini tahu Jakarta dapat memberikannya peluang mengais rupiah.
Karena usaha hari ini adalah demi kelangsungan hidupnya esok hari.
Selain pecel, Martini juga menjual lontong, bakwan, dan tempe goreng sebagai pelengkap sajian pecel sayurnya.
Beberapa potong kue singkong pelangi ikut dijajakan.
Dengan harapan pemasukannya dapat lebih banyak.
Sebelum hari beranjak siang, kami bergegas turun berjualan.
Dalam sehari setidaknya 50 porsi pecel disiapkan.
Modal yang dibutuhkan Martini bisa mencapai 200 ribu rupiah.
Untuk membeli berbagai jenis sayuran, lauk pelengkap, hingga minyak goreng dan minyak tanah.
Beberapa bahan yang ia beli bisa digunakan selama beberapa hari.
Langkah kami perlahan menyusuri jalanan menuju area berjualan martini.
Yang berada di sekitar permukiman Bambu Apus, Jakarta Timur.
Gimana, Bu, cara jualannya, Bu?
Bu, pecelnya satu.
Satu porsi pecel dijual dengan harga Rp5.000.
Lelah Martini seketika lenyap ketika dagangannya dibeli pelanggan.
Segini berapa harganya, Bu?
Ya, murah meriah.
Aduh, 5.000 makanan sehat.
Namun tak jarang ia merugi karena dagangannya yang tak laku.
maaf bu udah sarapan
Maaf, Bude, udah sarapan. Terima kasih. Assalamualaikum.
Sekilas perawakan Martini terlihat sehat dan tak ada masalah.
Namun nyeri kaki diakuinya menjadi penghambat saat berjualan.
Ibu kenapa, Bu?
Sakit kakinya, Mbak. Pelan aja ya, Mbak.
Oh ya Allah.
Aduh, ih, berat, berat, berat. Oh, Allah Akbar.
Gak apa-apa, Bu.
Sini boleh ditumpuk? Nggak boleh ditumpuk?
Jangan, jangan.
Aduh, aduh, aduh.
Saya yang repot. Ntar aku yang bawa lagi. Aduh ya Allah, ini.
Desya.
Mau nolongin kok malah jadi repot sendiri.
Bentar, Ibu. Sini, Bu.
Udah aku yang bawa.
Nah, yuk Bu, kita cari tempat istirahat.
Yuk, yuk pelan-pelan, pelan-pelan jalannya, Bu.
Selagi kaki masih mampu melangkah, harapan Martini tidak pernah pupus.
Karena ia tidak tahu lagi siapa dan di mana tempat untuk bergantung.
Daganganku masih banyak, bagaimana ini ya Allah.
Ya Allah, Bu, masih banyak banget. Sekarang udah mau jam berapa ini?
Udah mau zuhur lagi.
Masih bisa dibesokin nggak ini jualan?
Ya paling tadi inilah dikasih tetangga aja dah.
Ibu dapat berapa ya, Bu, ngomong-ngomong, Bu?
Coba Bu dikeluarin Bu, Ibu yang hitung. Nih.
Itu, Mbak.
Ya begitulah, kadang ya begini, kadang ya laris, kadang ya habis bagaimana ya namanya orang nyari ya, nggak tentu. 31.
Ribu jelas belum menutup modal jualan Martini.
Belum lagi ia harus menyisihkan Rp10.000 per hari untuk membayar uang kontrakan.
Coba kita kalau misalnya mau berobat, berobat minta duit siapa?
Terus ya ntar yang nganterin siapa?
Lindungilah hambamu yang lemah ini ya Allah, gitu aja kita.
kenapa sih david
makan menscik pedagang
Tinggal di sebuah kamar berukuran 3 x 3 meter.
Ia menyewa tempat ini Rp300.000 per bulannya.
Tempat ini jauh dari kata mewah.
Di sini hanya ada satu lampu penerangan.
Beberapa peralatan dapur ia tumpuk di atas lantai.
Baju pun sengaja digantung karena ia tidak punya lemari.
Kamar mungil inilah yang selalu menemani hari-hari Martini 22 tahun terakhir.
Tembok putih ini turut menjadi saksi ketegaran Martini menjalani hidup seorang diri.
Kami langsung makan siang untuk mengisi energi yang terkuras sejak pagi.
Menunya pecel, lontong, dan gorengan yang
Keliling-keliling capek, keringetan. Dan ternyata ya memang belum, hari ini belum laku semuanya. Dan daripada mubazir, memang biasanya nih Bu Martini itu memang makan sendiri. Karena memang kalau di sore
Sambil mengistirahatkan badan, pelan-pelan otot kaki Martini dipijat dengan minyak urut hangat.
Sambil bersantai, perempuan lanjut usia ini berbagi kenangan pedih.
Aku nggak pernah ini, paling cuman obat ya.
Sorot mata Martini menyiratkan pilu.
Hatinya remuk karena kerinduannya pada sang buah hati.
Ibu di sini benar-benar nggak ada siapa-siapa.
Suami nggak ada.
Anak ya itu di Bekasi tapi nggak pernah ke sini.
Boro-boro namanya sebulan sekali, setahun sekali aja kagak.
Ya enggak ke sini.
Gak pernah pulang.
Kita itu ya bukannya pengen ditengok sebulan sekali, enggak.
Setahun sekali aja deh, kita nggak pengen dikasih apa-apa.
Ditengok aja saya udah seneng.
Kok ibu bisa kuat gitu loh, bisa tegar gitu, Bu?
Dan hidup sendiri kok bisa gitu, Bu?
Kita kalau kita nggak tegar, kita sakit, kita mau ngandelin siapa?
Coba kita kalau misalnya mau berobat, berobat minta duit siapa?
Terus ya ntar yang nganterin siapa?
Pikiran kita kan begitu melulu kan.
Anak begitu juga.
Yang anak malah kayak orang lain, yang orang lain malah kayak anak.
Gaul di situ.
Makanya kita itu ya, kalau ini suka ngenes sendiri bagaimana sih gitu.
Paling kita ngambil air wudhu, ya Allah, kita.
Udah pokoknya kita ini aja ya Allah ya Robi.
Kita bagaimana nasib begini ya Allah. Lindungilah hambamu yang lemah ini ya Allah.
Minta perlindungan dan pasrah sama Allah. Ya, iya.
Pasrah sama Allah memang aku.
Air mata Martini telah lama kering.
Nafasnya pun tak lagi berat.
Ia hanya bisa berserah diri.
Martini yakin Allah akan segera menjawab doa doanya.
Saat jenuh, hiburan Martini satu-satunya adalah berinteraksi dengan tetangga di sekitar rumahnya.
Mereka yang Martini anggap sebagai saudara terdekat.
Kalau menurut saya mah orangnya baik sih.
Siapa sama siapa aja gitu.
Orangnya prihatin namanya gitu.
Sendiri, nggak tanpa orang bantuin sama orang gitu.
Mandiri dah orangnya.
Matahari mulai beranjak ke peraduan.
Saatnya kami beristirahat.
Ya itulah tuh rombeng begini memang sobek. Wah, ini udah robek.
Bu. Gini, posisinya nggak di mana, Bu?
Ya udah begini aja ya.
Ini aja, Bu, yang kayak biasa.
Oh gini, cari space yang lega ya, Bu.
Bu, ini bisa buat dua orang nggak?
Tuh begini kan tuh.
Ini nggak dipakein alas lagi ya?
Selimut apa gimana biar lebih lebih empuk? Itu yang Itu yang hijau itu.
Nah, aku.
Sungguh tidak ada nyaman-nyamannya tidur tanpa alas kasur.
Meski demikian, kami harus istirahat.
Agar besok dapat kembali menjalani rutinitas.
Kalau saya ngebayangin setiap malam tidurnya dengan posisi seperti ini.
Ini nggak enak banget karena memang ini tidur.
ini tuh bener bener nggak ada empuk
Tapi di belakang saya ini alasnya ini nggak ada empuk-empuknya sama sekali.
Cuma tikar langsung ke semen keras.
Nah, sekarang saya lagi coba tidur malam ini sama Bu Martini.
Iya. Nanti besok kita langsung aktivitas lagi ya, Bu ya.
Yaudah, Bu, istirahat, Bu.
Hati ini membayangkan selalu sendirian di tengah kesunyian malam seperti ini.
Martini harus menerima kenyataan pahit.
Yang mau tak mau harus ia lalui setiap hari.
Ya, saya terima kasih banget.
Biar pada berkah ya Mbak ya, aku terima kasih banget.

berdajab di pasaran
Siang ini tim Berbuat Baik mengunjungi beberapa toko perlengkapan rumah.
Di kawasan Jakarta Timur.
Kami ingin memberikan kejutan kepada Martini.
Sesuai dengan kebutuhannya.
bergabung dengan kebutuhannya
Pertama saya datang ke toko yang menjual kasur.
Dari berbagai varian dan ukuran kasur.
Saya memilih kasur lipat agar tidak makan tempat.
Dan mudah disimpan saat sedang tidak dipakai.
Selanjutnya, saya mendatangi toko perabotan plastik.
Untuk membeli lemari.
Dari banyak ukuran lemari yang ditawarkan,
Saya memilih lemari berwarna hijau berukuran besar.
Agar bisa menampung banyak barang.
Meski tak banyak, tapi semoga barang-barang yang kami beli ini.
Bisa bermanfaat dan menambah kenyamanan hidup Martini.
Raut bahagia langsung terpancar saat Martini melihat kehadiran kami.
Akhirnya lemari terpasang.
Kami langsung menata baju.
Dan beberapa barang yang berserakan untuk dimasukkan ke dalam lemari.
Kasur juga mulai dibentangkan.
Ibu, ini ada sedikit untuk Bu Martini dari tim Berbuat Baik.
Semoga bermanfaat ya, Bu ya. Iya.
Saya terima kasih banget.
Saya nggak bisa balas, yang balas Allah, biar pada berkah.
Ya Mbak ya, aku terima kasih banget, Mbak.
Mertain saya sepenuh hati, Mbak.
Saya. Terima kasih banyak ya, Ibu ya.
Yang penting ibu sehat-sehat.
Terus masih bisa jualan, kakinya nggak sakit lagi, tidurnya enak. Iya, amin.
Terima kasih banget ya, Mbak.
Mbak merhatiin saya banget.
Saya nggak bisa balas, yang balas Allah ya, Mbak ya.
Mak.
Jangan.
Bagi Martini, perhatian sekecil apa pun yang ia dapatkan adalah kebahagiaan yang tak ternilai.
Perjalanan hidupnya mengajarkan arti sabar dan ikhlas.
Hatinya juga tak pernah.
Pupus berharap kemiskinan akan sirna.
Kerinduannya kepada anak pun segera terobati esok hari.